Ya, dalam Ragam Ramadan kali ini kita akan mengunjungi kota Tulungagung untuk mengintip industri rumahan sarung.
Sarung yang diproduksi pun cukup unik, namanya sarung instan.
Selain simple cara memakainya, warna kain sarung pun dibuat menarik dengan ditambah motif bordir karakter kartun lucu.
Seperti apa proses pembuatan dan bentuknya? Berikut liputannya.
Sarung anak instan dengan hiasan kartun aneka karakter ini diproduksi oleh Zainal Arifin, warga Desa Majan, Kecamatan Kedungwaru, Tulungagung.
Ide pembuatan sarung anak ini berawal saat banyak permintaan dari orang tua yang menginginkan anaknya dibuatkan sarung untuk anak kecil.
Yang mudah dipakai dan tentunya dengan warna dan hiasan yang menarik.
Hari Raya dan Ramadan seperti
Ada peningkatan permintaan, Pak? Ada, Mas. Berapa?
Untuk menekan ongkos produksi, Zainal memilih menggunakan bahan baku limbah kain sarung dari pabrik garmen produsen sarung ternama.
Selain harganya lebih murah, kain sarung ini mempunyai warna, motif dan corak yang unik dan tidak dimiliki kain biasa.
Untuk lebih menarik konsumen.
Zainal juga memberikan motif kartun di sarung instan dengan teknik bordir.
Bahkan, Zainal terus membuat kreasi baru tokoh kartun sehingga terus digemari anak-anak dan tak ketinggalan dengan tren serta model sarung anak masa kini.
Dengan sejumlah keunggulan tersebut, sarung instan buatan Zainal laris manis diburu pembeli.
Sukanya sarung yang warnanya apa?
Kalau gambar, yang gambar apa sukanya?
Enak nggak dipakai?
Di pasaran, sarung anak instan buatan Zainal ini dijual dengan kisaran harga Rp25.000 hingga Rp35.000 per potongnya.
Tergantung kualitas bahan kain sarung dan ukurannya.
Selain melayani pasar lokal Tulungagung, Zainal juga memasarkan sarung anaknya di sejumlah kota di Jawa Timur seperti Blitar, Kediri, dan Pasuruan.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.